Masih banyaknya kasus tertular COVID-19 di klaster pesantren.
Membuat Satuan Tugas COVID-19 berupaya mensosialisasikan penerapan protokol kesehatan.
Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas COVID-19, Soni Harmadi mengatakan,
Perubahan perilaku masyarakat juga harus diterapkan.
Terutama dalam satuan pendidikan, salah satunya pesantren.
Nah, salah satu komponen masyarakat yang penting adalah pendidikan termasuk pesantren.
Karena satuan pendidikan termasuk pesantren itu kita harapkan menjadi garda terdepan tuh.
Ujung tombak di dalam mendorong perubahan perilaku di masyarakat.
Satu melalui keteladanannya, dua melalui edukasinya.
Jadi karena beliau-beliau ini kaum cendekia.
Kita berharap bisa selain.
Menerapkan untuk dirinya juga memberikan pengetahuan bagi masyarakat sekitarnya.
Untuk memutus rantai penularan virus corona.
Pesantren Darunnajah menerapkan one gate system.
Atau sistem satu pintu untuk keluar masuk peserta didik atau pengelola.
Hal ini diungkapkan pemimpin pesantren Darun Najah,
Setelah mengetahui salah seorang di pesantrennya tertular virus corona.
Pertama, kita berusaha ada one gate system di pesantren.
One gate system ini artinya semua masyarakat yang sudah sehat di dalam pesantren itu.
Itu bagaimana caranya itu tidak bisa keluar masuk dari pesantren.
Yang pertama itu yang kita lakukan.
Yang kedua ini memang harus ada disiplin.
Yang sifatnya kalau di pesantren ini pemaksaan, dipaksa.
Seperti masker ini kalau di Darunnajah.
Yang tidak pakai masker, guru maupun pengelola kita cas 250.000. 50.
Persennya buat pelapor, 50%-nya buat lembaga.
Sependapat dengan yang dilakukan Sofwan,
Juru bicara pemerintah penanganan COVID-19, Wiku Sasmito mengatakan,
Cara One Gate System untuk memutus rantai penularan virus corona dinilai cukup efektif.
Selain itu, menurut Wiku, guru
Pengelola masih berpotensi menularkan virus corona.
Wiku mengungkapkan pesantren tetap harus melakukan testing berupa rapid test jika ada yang berpergian.
Adalah memastikan bahwa keluar masuknya santri itu betul-betul dikendalikan.
Dan ternyata yang tertular biasanya karena ada kontak dengan yang luar.
Maka dari itu sebelum sampai ke testing, tracing, dan treatment.
Pastikan bahwa pengendalian keluar masuk dari santri atau siapa pun.
Ada di pesantren itu dijaga betul.
Jadi masuknya betul kalau dari liburan misalnya pastikan mereka sehat.
Dan ada tesnya.
Ada testing di situ ya, dites sebelum masuk. Testing dan
Terus dilakukan isolasi mandiri dulu, dipastikan supaya betul-betul tidak menular.
Kemudian bisa beraktivitas.
Nah, begitu juga kalau mereka nanti keluar.
Pastikan bahwa mereka memang ke tempat-tempat yang memang sehat.
Dan membawa perilaku yang positif juga.
Sehingga semuanya akan terpengaruh.
Satuan Tugas COVID-19 berharap.
Satuan pendidikan yang salah satunya pesantren.
Dapat menjadi garda terdepan dalam sosialisasi dan edukasi penerapan protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.